Presiden Korea Selatan Yoon Suk Yeol bersama istri mengunjungi altar berkabung korban tragedi pesta Halloween Itaewon pada Senin.
Lebih dari 150 orang tewas akibat berdesakan ketika merayakan Halloween pada Sabtu lalu waktu setempat.
Bersama istri Kim Keon Hee, Presiden Korea Selatan membawa bunga untuk korban tragedi Itaewon.
Yoon juga memberikan penghormatan kepada para korban di altar berkabung di kota Seoul.
Pemerintah Korea Selatan telah mendeklarasikan masa berkabung nasional pada Minggu selama sepekan setelah lebih dari 150 orang tewas saat merayakan pesta Halloween di Itaewon pada akhir pekan kemarin.
Presiden Yoon berjanji bakal mengusut tuntas tragedi di pesta Halloween di Itaewon yang seharusnya menjadi ajang bersenang-senang.
Investigasi dilakukan agar kejadian serupa tak terulang kembali di masa mendatang.